Aja aku bakal pakai sepatu yang paling mahal.
Kalian ini kenapa sih hobinya tuh berantem?
Gak baik kalian itu menyombongkan diri.
Ingat apa yang diajarkan Rasulullah?
Tidak akan seseorang masuk surga.
Apabila di hatinya terdapat kesombongan.
Walaupun itu sekecil biji zarah pun.
Bau banget sih.
Ya Allah, Lukman.
Kamu makan apaan sih?
Coba Lukman pikir-pikir dulu.
Setelah makan pizza.
Kamu bukan habis makan pizza.
Daripada kita di sini terus makin pusing.
Mending kita keluar aja.
Au, deh ikutin aja dulu.
Lukman belum selesai kentutnya.
Asun.
Pasrikiti, kalau nggak pergi sekarang, nanti kita orang bisa habis sama.
Pokoknya tuh ini penting banget.
Ayo.
Penting apaan coba saya mau tahu?
Pasti nih kalian pada mau kabur, ya kan?
Saya mah udah gak bakalan bisa ditipu lagi dah.
Penting, penting banget.
Iya, pasti gitu kalau nggak percaya mending ikut kita aja deh.
Pasrikiti ikut kita.
Ya. Ayo.
Gawat. Ayo. Penting apanya sih?
Emang siapa yang nyuruh kalian sih? Nyuruh.
Pak De, Pak De.
Udah ayo Pasrikiti.
Itu kesempatan kita.
Buat keluar dari gerbang.
Karena Pasrikiti lagi ditarik.
Sama Haikal sama Asun.
Jadi Pasrikiti nggak lihat kita keluar gerbang.
Bagus tuh sob. Tos dulu dong.
Oke, jangan sih.
Asun. Eh, tadu, tadu, tadu.
Aduh, aduh, aduh.
Ini jangan main tarik-tarik aja dong.
Lagian kalau saya ikut kalian berdua, ini gerbang siapa yang jaga?
Mendingan kalian aja berdua yang jalan dah.
Saya tunggu di sini ya.
Ya udah Pasur Kiti.
Makasih ya Pak Srikiti.
Ya, Pak Srikiti.
Ada aja bocah ya.
Pakai mau keluar segala.
Katanya pakai segala disuruh pade.
Jadi Ustazah ada info.
Besok itu di kelurahan akan ada lomba maraton.
Kira-kira kalian mau ikut partisipasi atau enggak?
Ana.
Gimana mau lari coba kalau sepatunya itu murahan?
Iya, palingan mereka tuh bakal pakai sepatu abal-abal.
Hello, karena sepatunya abal-abal, terus mereka ikutan jadi peserta.
Berarti jadi peserta abal.
Memangnya ada ya sepatu yang buat cepet lari?
Ya ada.
Namanya.
Mahal. Pasti kalian nggak punya kan sepatu mahal.
Cuman kita yang punya dong.
Awas ya kalian bertiga nih.
Pokoknya nanti liatin aja aku bakal pakai sepatu yang paling
Kalian ini kenapa sih hobinya tuh berantem?
Gak baik kalian itu menyombongkan diri.
Ingat apa yang diajarkan Rasulullah?
Tidak akan seseorang masuk surga apabila di hatinya terdapat kesombongan.
Walaupun itu sekecil biji zarah pun.
Hadis riwayat Muslim.
Fahim tuh?
Tuh Amalia, dengerin kata Ustazah.
Iya tuh, dengerin ya.
Dengerin dong.
Akhirnya Sun, kita bisa latihan di luar juga.
Tapi ini kan salah kita orang, Kal.
Nanti kita orang harus minta maaf sama Pak Srikiti.
Sun, aku punya tantangan buat kamu.
Apa tuh, Kak?
Gimana kalau kita balapan lari yuk?
Opa kan juga bisa lari.
Satu, dua, empat.
Aduh, sakit, aduh.
Aduh.
Itu.
Tolongin anak itu.
Aduh, aduh, sakit, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, sakit, aduh.
Kayaknya kaki kamu.
Tuh kesleo deh. Aduh, aduh sakit. Aduh, aduh. Aduh sakit, aduh.
Gara-gara kakak sepatu kamu jadi rusak.
Kayaknya nih kamu nih pulang ke rumah dulu deh.
Biar kita deh yang nganterin kamu pulang ke rumah.
Gimana kalau kakak gendong?
Enggak mau kok, nggak usah, nggak usah.
Aduh, gak apa-apa.
Ini nih sun.
Nyusun sepatunya.
Aduh, sakit.
Aduh.
Sakit, aduh.
Kalau kamu ngerem itu jangan mendadak dong.
Sepatu aku jebol tuh.
Ya Allah, Sob.
Keren banget.
Berarti harus dijahit.
Ya, jahitnya di mana?
Jadi tukang sepatu.
Ya, tukang.
Suara apa tuh?
Tuh, Sob.
Di dunia ini tidak ada yang namanya kebetulan. Jadi
Lihat dulu sepatunya.
Berapa, Bang?
Murah. 35.
Murah. Kok murah banget, Bang? Iya dong, murah lah. Masa mahal. Iya, Bang. Ya udah deh, kalau harganya murah, saya
Beli deh, Bang. Bang, bisa nggak, Bang? Betulin sepatu saya. Jadi sepatu saya itu bisa lari kenceng. Sepatu super.
Namanya. Wow. Bisa lah. Oh, bisa. Oh, bang. Ini bang. Dicek dulu tapi ya. Iya ya. Gimana ya, Indra? Rasanya Indra, kalau kita
Mempunyai sepatu super.